Membawa narkoba jenis sabu-sabu, seorang pilot asal Malaysia diamankan tim BNN Provinsi Kepulauan Riau di Bandara Hang Nadim Batam.
Saat ini pilot tersebut masih ditahan oleh BNN Kepri untuk pemeriksaan lebih lanjut.
BS, seorang pilot asal Malaysia, positif menggunakan narkotika jenis sabu.
Dia sempat menolak saat diminta tes urin oleh petugas BNN Kepulauan Riau dengan alasan lelah dan harus istirahat.
Namun akhirnya pilot tersebut mengaku menggunakan sabu sebelum berangkat ke Batam.
Ia menyimpan sabu lengkap dengan alat penghisapnya di kotak kacamata.
Petugas menyita barang bukti berupa sabu seberat 1,9 gram.
Satu buah alat pengisap, satu kotak kacamata, satu buah obat kuat, kartu pengenal dan paspor Malaysia.
Kita melakukan pemeriksaan dan tes urin kepada semua awak pesawat.
Awak pesawat, khususnya yang berangkat dan yang masuk ke Bandara Hang Nadim Batam ini.
Hasil daripada pemeriksaan ini terdapat satu orang yang positif menggunakan narkotika.
Satu orang itu siapa, Pak?
Satu orang inisialnya BS, ini adalah pilot dari Malindo Air.
Selain dia positif juga ada ditemukan barang.
Padanya juga ditemukan ada narkotika jenis sabu.
Berapa banyak, Pak?
Lebih kurang 1,5.
lebih kurang satu sembilan gram
Maraknya penggunaan narkoba di kalangan pilot menjadi perhatian khusus Kementerian Perhubungan.
Karena menyangkut keselamatan penumpang.
Menteri Perhubungan mengancam mencabut izin terbang pilot dan menjatuhkan sanksi kepada maskapai.
Menteri Perhubungan mengungkapkan hal itu saat meninjau Terminal Bawen, Semarang, Jawa Tengah, Sabtu sore.
Saat ini Kementerian Perhubungan menggandeng Badan Narkotika Nasional.
Untuk melakukan pengawasan terhadap penyalahgunaan narkoba di kalangan pilot.
Hukum selama ini hanya dikenakan kepada pilot, yakni dengan mencabut izin penerbangan pilot.
Namun, jika pilot yang tertangkap atau terbukti menggunakan narkoba pada maskapai yang sama,
Maskapai penerbangan juga akan dimintai pertanggungjawaban.
Saya menegaskan bahwasanya tidak ada cerita kalau mereka ketahuan melakukan.
Menggunakan narkoba, pasti kita cabut license.
Kalau untuk maskapainya sendiri?
Maskapainya dalam kurun waktu kalau mereka berulang-ulang kita akan.